Inilah tingkah lucu Sodikin.
Anggota Polri berpangkat Ajun Inspektur 2 ini.
Tampak tegang saat akan disuntik vaksin di Aula Puskesmas Bojonggede, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Selasa siang.
Kedua tangannya terus menutupi telinga seolah mendengar letusan senjata.
Tak ayal, aksi kocak Aibda Sodikin mengundang gelak tawa petugas kesehatan di lokasi.
Untuk vaksin kali ini kenapa saya tutup kuping.
Udah lama saya sendiri nggak ngerasain jagung. Nah,
Kalau biar ditutup itu biar nggak terasa jarumnya apa ya masuk ke badannya biar nggak kerasa gitu.
Kalau rasa takut sih sebenarnya nggak takut, deg-degan aja.
Fobia terhadap jarum suntik juga dirasakan Aibtu Ngurah Kasiawan.
Personel Polresta Denpasar ini panik dan menutup kedua matanya dengan tangan saat menjalani vaksinasi COVID-19 di Mapolda Bali.
Rekan-rekan kerjanya dan tenaga kesehatan berulang kali berusaha menenangkan Aibtu Ngurah.
Namun tidak sedikit yang jahil dan justru menakut-nakuti Aiptu Ngurah.
Peristiwa serupa juga terjadi di Garut, Jawa Barat.
Sebuah video yang viral di media sosial menampilkan momen seorang polisi ketakutan saat hendak divaksin.
Vaksinator bahkan berulang kali gagal menyuntikkan vaksin.
Lantaran anggota Polri ini terus meronta.
Video juga menunjukkan seorang ASN di Badan Pendapatan Daerah Garut terlihat tegang saat menerima vaksin COVID-19.
Pria ini terus menutup wajahnya dengan tangan.
Sembari memeluk rekan kerjanya saat vaksinator mulai menyuntikkan cairan vaksin.
Untuk mengatasi fobia terhadap jarum suntik, tenaga kesehatan di Garut biasa menyiasatinya dengan memberikan air minum agar peserta vaksinasi tenang.
Selain itu, mereka juga minta warga yang sudah divaksin memberikan motivasi agar peserta vaksinasi.
Vaksinasi berkurang rasa takutnya terhadap jarum suntik.

Yang takut ya direlekan dulu, dikasih dulu motivasi dan sebagainya, dikasih contoh dulu.
Jadi nanti Pak Kabagnya di sini, Pak Kadisnya duluan, nih saya sudah duluan, tidak apa-apa.
Akhirnya mereka mengikuti, tidak apa-apa.
Data Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Amerika Serikat atau CDC menyebut,
Bahkan ketakutan pada jarum suntik ini bisa menjadi sangat parah.
Hal ini tentu saja menjadi tantangan lain untuk mencapai herd immunity.
Psikolog Sani Budiantini Hermawan mengatakan,
Penyebab fobia terhadap jarum suntik yang dialami setiap orang berbeda-beda.
Meski demikian, umumnya rasa takut ini muncul.
Akibat adanya pengalaman buruk saat disuntik yang berujung trauma.
Untuk mengendalikan ketakutan ini dapat dibantu oleh faktor eksternal.
Dorongan dari diri sendiri.
Untuk itu sebenarnya setiap orang punya cara masing-masing.
Mengendalikan rasa takut itu sendiri terhadap jarum suntik.
Salah satunya adalah dengan memiliki kesadaran bahwa.
Ya, suntik itu adalah memang ada manfaatnya.
Atau kemudian sebenarnya suntik itu tidak segitu sakit seperti apa yang dipikirkannya.
Dan mungkin juga ketika seseorang ingin disuntik,
Itu ada pendekatan atau approach tersendiri.
Nah, dengan demikian diharapkan orang yang sudah rileks.
Karena ada pendekatan-pendekatan tertentu.
Maka ia akan mudah.
Atau hilang dari trauma disuntiknya.
Vaksinasi bertujuan membuat sistem kekebalan tubuh.
Mengenali dan dengan cepat melawan bakteri atau virus penyebab infeksi.
Vaksin ini dapat memperkecil kemungkinan terjadinya gejala berat.
Dan komplikasi akibat COVID-19.
Diharapkan kasus positif dan kematian akibat COVID-19.